Yang saya sayangi Pak Ganjar Pranowo, kalau Pak Mahfud minta izin jadi tidak bisa hadir, lalu.
Dalam tahanan, saya suka datang ke tahanan.
Ya, tertutup. Saya suka godain, namanya bagus, tapi kok nasibnya nggak bagus ya.
Sekarang beliau bersama kita.
Sudah keluar dari pemerintahan, lalu bilang pada saya, Ibu minta tugas. Oke, sudah ada tugasnya.